Siapa yang tidak suka menyantap beragam kuliner dunia?
Tiap negara memiliki cita rasa masakan yang otentik dan menjadi ciri khas.
Mulai dari bumbu kaya rasa hingga bahannya.
Terkadang kita tidak tahu bahan atau bumbu apa yang dipakai.
Nah, seorang dosen fisika FMIPA Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Menciptakan sebuah alat yang mampu mendeteksi rasa dan bahan campuran makanan.
Teknologi ini dinamakan Electronic Tongue atau ELTO. Tidak semua lidah manusia itu bisa diterapkan di lapangan misalnya untuk mendeteksi sampel yang beracun. Nah, kalau lidah kita kan bisa kalau elektronik. Jadi ide aslinya itu seperti itu. Atau mendeteksi narkotik. Nah, itu kan tidak mungkin kita lakukan dengan lidah manusia. Sehingga ide itu yang kemudian kita tuangkan menjadi bentuk elektronik.
Diklaim sebagai lidah elektronik terkecil.
Alat ini memiliki 18 sensor membran pengecap artifisial.
Yang mengacu cara kerja sensor rasa pada lidah.
Tidak hanya mampu membedakan rasa,
Penelitian yang dimulai tahun 2016 ini juga mampu mendeteksi keaslian.
Dan kualitas sebuah bahan hingga kehalalan sebuah makanan.
Ada tiga jenis gelatin.
Sudah saya siapkan ada gelatin sapi, ada gelatin ikan, ada juga gelatin babi.
Nah, saya sudah siapkan juga ini.
Wah, ini sudah dibantu juga.
Ini sudah gelatin-gelatin ini sudah dicampur dengan air suling yang murni.
Kemudian dipanaskan hingga 40 menit.
Nah, sekarang kalau bisa dilihat, warnanya sudah hampir serupa.
Karena memang gelatin ini apabila sudah dicampur dengan masakan atau makanan,
Itu tidak ada bau, tidak ada rasa, dan.
Teksturnya relatif sama.
Jadi sulit dibedakan.
Nah, saya akan mentes keakuratan dari The Etronic ini.
Apakah bisa mendetek mana yang halal atau mana yang haram?
Nah, nomor 1 untuk gelatin sapi.
Nomor 2 untuk gelatin ikan.
Nomor 3 untuk gelatin babi.
Pengoperasian alat ini pun cukup mudah.
Sampel produk yang akan dideteksi cukup dilarutkan dengan air atau alkohol.
Kemudian, sensor dicelupkan ke dalam sampel selama 1 hingga 2 menit.
Data kemudian diproses dengan artificial intelligence khusus Elto.
Yang kemudian ditampilkan dalam beragam bentuk dan warna yang telah diklasifikasikan.
Ini tadi sampel yang sudah kita uji dengan alat ini.
Dan ini data yang sudah kita peroleh dari hasil pengujian.
Yang diulang sebanyak 30 kali.
Ini keakuratannya berapa persen?
Ini yang kita peroleh dari sini.
Akurasi itu mencapai 98 sampai 100%.
Pertanyaannya dengan akurasi 98 sampai 100%.
Dari tiga sampel, nomor 1, 2, 3.
Yang haram dikonsumsi buat Mbak Isma dan saya.
Itu yang nomor berapa?
Yang tidak boleh dikonsumsi itu yang dari babi, di sini dilambangkan dengan titik-titik kotak-kotak warna biru.
Itu adalah yang nomor 3.
Jawaban Anda Mbak Isma dan teman-teman benar. Selamat.
Sejumlah mahasiswa pasca sarjana dan doktoral ikut mengembangkan teknologi ini.
Agar lebih ringkas dan juga lebih murah.
Paling kita cita-citakan lagi adalah untuk diagnostik.
Suatu penyakit. Itu juga sangat prospek.
Karena ke depan mestinya diagnostik untuk suatu penyakit itu tidak perlu menggunakan sampel yang
Atau metode yang sangat rumit dan susah.
Gitu ya. Kami sudah mulai kerjakan itu.
Keunggulan lain yang dimiliki Elto adalah portabilitasnya.
Elto terhubung secara nirkabel dengan perangkat berbasis Android dan komputer.
Tim Liputan CNN Indonesia.